Sejumlah jenderal Tentara Nasional Indonesia dan kepolisian akan bersaing dalam Pilkada 2000.
Kendati dianggap berpengalaman mengembang jabatan strategis.
Menurut analis politik, fenomena baru ini menunjukkan partai politik gagal melakukan kaderisasi pemimpin.
Terlebih lagi nama-nama calon dari TNI Polri tidak terlalu cemerlang jika melihat pengalaman di pilkada serentak lalu.
Sedikitnya 7 jenderal TNI dan Polri akan bertarung pada kontestasi bertajuk Pilkada Serentak 2017.
Dari ketujuh nama itu mayoritas diusung oleh partai politik.
Namun, ada juga yang maju sebagai calon independen, di antaranya Mayor David Suwardi di daerah pemilihan Bengkulu.
Dan AKBP Ilyas di daerah pemilihan Kota Bau-Bau, Sulawesi Tenggara.
Dilansir Koran Tempo, pengamat politik dari Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia Siti Zuhro mengatakan,
Majunya sejumlah jenderal yang masih aktif merupakan fenomena baru.
Namun fenomena ini sekaligus menunjukkan partai gagal melakukan kaderisasi pemimpin.
Selain itu, cara tersebut merupakan jalan pintas yang dilakukan partai politik.
Analis politik AS Hikam menyebut jika melihat pengalaman pada Pilkada serentak 2018.
Calon dari TNI Polri tak banyak menunjukkan tajinya pada kontestasi 2 tahun lalu tersebut.
Pada 2018 pun, para jenderal TNI Polri menghadapi persaingan keras dengan tokoh-tokoh lokal. Para jenderal aktif cenderung disorongkan dengan terpaksa karena
Tidak ada kader partai yang layak. Lihat juga misalnya pada pilkada beberapa tahun yang lalu, itu faktanya memang calon.
Calon militer dan kepolisian itu cukup sedikit yang lolos ya. Yang saya ingat sendiri misalnya di Jawa ini yang baru bisa lolos itu zaman Pak Bibit. Yang selebihnya belum. Nah, oleh karena itu kita juga harus melihat bahwa.
Publik Indonesia di daerah daerah, terutama di Jawa itu memang sekarang ini masih belum bergeser dari apa yang Anda sebut sebagai keengganan tadi itu.
Oleh karena itu kerja dari para mantan jenderal atau bukan mantan ya, para jenderal yang nanti akan ikut itu tidak mudah, Mas. Harus.
Selain dihadapkan pada persaingan yang alot, Badan Pengawas Pemilu sedang menggodok aturan untuk mengawasi etika calon kepala daerah dari TNI dan Polri.
Karena kan memang pada dasarnya kan menurut saya lupa tuh pasal 39 atau pasal 8 dari Undang-Undang TNI dan Undang-Undang Polisi kan memang.
Seorang mereka tidak dapat menjadi peserta calon kepala daerah.
Kan udah jelas di Undang-Undang TNI dan Undang-Undang Polri mengatakan begitu.
Dan udah diatur sama PKPU nomor 3 misalnya tentang pencalonan.
Memang yang menjadi permasalahan adalah mereka saat mau mendaftar mengajukan surat pengunduran diri.
Tapi kan berita surat dari pejabat yang berwenang itu kan paling lambat dikeluarkan misalnya.
Penetapan itu sampai tanggal 60 hari atau 30 hari sebelum hari pemungutan suara.
Sampai 60 hari ya? Nah, kan sampai bulan April misalnya tuh.
Berarti dari bulan Februari, Maret, April itu dia punya pengaruh yang luar biasa loh.
Dengan peluang jenderal yang tak terlalu besar berkaca pada pengalaman yang
Lalu seyogianya partai politik lebih memperhatikan proses pendalaman demokrasi, konsolidasi, dan kaderisasi.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.
Para jenderal di kancah politik seperti mengingatkan kita terhadap fenomena yang serupa.
Namun di rentang waktu yang lalu.
Ketika para jenderal berkompetisi di pilkada.
Mampukah mereka mendulang suara pemilih?
Dan apa sebenarnya dampak positif dan negatifnya bagi demokrasi dan demokratisasi politik di Indonesia?
Untuk memotret hal itu sudah bersama saya di studio malam hari ini.
Ada Mbak Siti Zuhro, peneliti politik senior dari LIPI.
Terima kasih Mbak Wiwi sudah datang.
Malam tahun baru mau datang ke sini ya untuk memberikan pencerahan.
Kemudian ada Bang Fadil Ramadhanil, peneliti dari Perludem.
Terima kasih Bang Fadil sudah datang ke CNN Indonesia.
Terima kasih. Kemudian ada melalui sambungan telepon.
Kita sudah terhubung dengan Inspektur Jenderal Anton Karlian.
Bakal calon gubernur Jawa Barat sepertinya.
Selamat malam Pak Anton.
Selamat tahun baru, Mas Budi.
Selamat tahun baru Pak, sebentar lagi kita akan merayakan.
Baik, Pak Anton, saya akan mulai ke Pak Anton dulu.
Pak Anton, jadi memang sudah seberapa bulat niat Pak Anton ini untuk maju nih Pak?
Jadi calon bakal calon gubernur ini?
Ya, karena saya ada dorongan dari masyarakat.
Kemudian bergayung bersambut adanya juga apa.
Kehormatan undangan dari partai.
Makanya saya pun juga ini sebuah amanah.
Maka saya pun juga harus membalas mereka dengan niat bulat.
Jadi siapa saja Pak yang kemudian mengusung atau mendukung, mendorong-dorong Pak Anton untuk maju nih Pak?
Jadi siapa-siapa saja pihak-pihak yang mendukung, mendorong Pak Anton.
Untuk maju di calon gubernur Jawa Barat selain partai politik dan masyarakat.
Apakah kolega di internal kepolisian juga ikut menyorong nyorongkan nih Pak Anton?
Tidak, kami tidak menyorong-nyorongkan.
Tapi hal ini karena tadi ada dorongan dari masyarakat.
Kemudian gayung bersambut tadi itu ada apa?
Kehormatan dari partai sehingga saya meminta izin kepada pimpinan.
Karena di kami ini kan izin pimpinan baik dari Kapolri maupun Wakapolri ya.
Kami mohon dukungan dan juga dari Kalemdiklat.
Kami pun juga mohon izin dan dari mereka-mereka pun juga ya kami diizinkan.
Silahkan, silahkan, kami akan mendukung begitu.
Untuk update-nya terkini supaya masyarakat juga tahu nih Pak Anton.
Sudah sejauh mana nih Pak Anton, komunikasi politik atau partai-partai sudah mendapatkan
Sudah memberikan boarding pass lah paling tidak ke Pak Anton ini kan.
Kalau mau maju pilkada harus ada boarding pass nih Pak dari partai partai politik.
Sudah sejauh mana Pak perkembangannya Pak? Betul sekali.
Perlu ada satu legitimasi dari partai atau dari politik.
Ya, selama ini kami diberikan kehormatan sebagai kandidat calon dari PDIP.
PDIP Pak ya, itu sudah resmi Pak Anton?
Untuk koalisi kami serahkan semuanya kepada partai.
Kami tidak ikut campur, silahkan partai yang mengadakan koalisi.
Karena keputusan partai itulah yang terbaik.
Jadi kalau sebenarnya kalau kita pengen tanya, Pak.
Mekanisme di internal kepolisian untuk orang orang seperti Pak Anton atau perwira perwira.
Seperti Pak Anton yang ingin maju dalam kontestasi pilkada itu seperti apa sih Pak?
Mekanisme di internal Polri sendiri?
Nanti kalau kami sudah ditunjuk.
Sudah resmi, sudah dapat rekomendasi.
Kami harus mengajukan pengunduran diri.
Dan kami pun juga sebelum ini kan kami sudah mendaftar dulu.
Psikologi dulu, tes segala macam dulu.
Walaupun kami masih kandidat.
Jadi nanti ketika sesuai aturan begitu pendaftaran resmi mungkin nanti Februari.
Ya saya harus mengundurkan diri satu hari sebelum.
Tapi sekarang ini komunikasi politik, kemudian kampanye-kampanye di grassroots ataupun di tingkat elit juga sudah dilakukan ya Pak Anton ya?
Saya kan tidak kampanye.
Tapi begitu saya ada gagas curah pendapat di PDIP di daerah.
Otomatis setelah begitu simpatisan-simpatisan saya itu membuat posko-posko, membuat relawan-relawan.
Jadi ini bukan.
Bukan kampanye. Bukan kampanye ya, Pak ya.
Karena saya dari awal pun juga banyak masyarakat yang menyurat.
Banyak masyarakat yang mendukung.
Jadi secara spontanitas mereka sekarang ini membuat posko-posko.
Jadi saya pun juga tidak bisa membendung.
Apakah ini bentuk kampanye atau bukan?
Tapi ini bagi saya.
Saya sangat terharu.
Ini sebuah simpati masyarakat yang luar biasa kepada saya.
Bahkan sekarang mungkin sudah lebih dari 60 posko yang berada di seluruh wilayah di Jawa Barat.
Wah, banyak sekali.
Berarti paling tidak aktivitas momentum politik ini juga sudah mulai dimanfaatkan oleh Pak Anton.
Saya akan tanya Mbak Wiwi dulu.
Gimana fenomena ini menurut Anda, ini fenomena yang biasa saja atau ada yang istimewa dari pilkada serentak 2018 ini?
Tapi lebih asik dijawabnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kita masih membahas para jenderal-jenderal baik TNI dan Polri yang masih aktif ini turun gunung nih, ikut.
Tadi kata Pak Anton Karlian sih sendiri kabarnya boarding passnya sudah hampir pasti akan dapat dari PDI Perjuangan.
Berarti sudah ada komunikasi politik dan juga ya paling tidak kompromi kompromi lah dari Pak Anton dengan PD Perjuangan.
Anda lihat fenomena ini seperti apa, Mbak Wiwi?
Ya, demokrasi itu memang pada dasarnya memberikan peluang kepada warga negara untuk ikut berkontestasi, berkompetisi dalam pemilu dan pilkada.
Tidak ada masalah gitu ya.
Tapi harus masuk dalam koridor, harus masuk dalam aturan main yang tentunya ditentukan gitu.
Tidak boleh lalu tidak mengikuti tahapan tahapan dan sebagainya.
Untuk TNI Polri ya, kita sering dulu itu kalau belajar tentang politik Indonesia, sejarah politik Indonesia.
Berbicara tentang Indonesia tidak bisa dipisahkan dari politiknya tentara dan waktu itu dwifungsi ABRI.
Dengan dwi fungsi ABRI itu sangat jelas bahwa tentara Polri gitu ya, TNI Polri bisa menjadi gubernur.
Bisa menjadi bupati, wali kota, bahkan menjadi presiden dan wakil presiden.
Boleh ya, tapi yang membedakan pilkada kali ini dengan pilkada-pilkada lain. Iya.
Ini sistemnya demokrasi gitu ya. Ada apa sekarang dimulai dengan DKI Jakarta ketika ada AHY yang seorang mayor gitu ya.
Lalu ada dalam hitungan bulan lah ya, tidak terlalu lama harus mundur sebagai mayornya dan mendaftar gitu ya.
Nah ini juga dikisruhkan dan sebagainya.
Jadi dan kalah ternyata gitu ya. Ini jadi nggak ada jaminan juga menjadi menang kan gitu.
Nah, ini karena kontestasi. Dalam demokrasi menurut saya yang tidak boleh adalah melakukan politisasi.
Baik itu politisasi di birokrasi, menarik narik PNS, ASN gitu ya, untuk menjadi tim sukses, bahkan menggunakan dana dana birokrasi.
Ya itu kan sering terjadi. Sehingga ketika pilkada dimulai tahun 2005 apa yang terjadi? Soliditas.
Birokrasi itu sangat terancam.
Oke, apakah hanya ada di birokrasi atau ada institusi negara lain misalnya yang bisa dimanfaatkan secara politik? Nah.
Dalam konteks pilkada juga menurut saya tidak hanya birokrasi.
Tapi juga ada peran dari KPU, Bawaslu, juga ada institusi penegak hukum, yaitu Polri.
Bawaslu itu hanya bisa memberikan penalti administratif.
Tapi pidana dan sebagainya. Tapi ada potensi jika jenderal-jenderal aktif seperti Pak Anton misalnya masih memegang chain of command.
Misalnya, itu ikut berlaga meskipun sudah mengundurkan diri.
Ini bisa netralitasnya jadi bisa diragukan atau dipertanyakan gitu terhadap institusinya ya?
Iya, profesionalisme yang bersangkutan itu yang akan menentukan.
Jadi kita mengharapkan bahwa tidak ada larangan, memang tidak ada pasal ayatnya yang lalu tidak membolehkan TNI Polri.
Kalau mereka mengikuti aturan main harus mundur kan gitu.
Tapi yang tidak boleh adalah menggunakan institusi atau networkingnya.
Untuk kepentingan pemenangan pilkada. Itu yang tidak boleh.
Itu yang dilakukan namanya politisasi. Lah, ini yang nggak boleh.
Oke, Fadil ada catatan nggak?
Ya, saya concernnya justru ke netralitas TNI, Polri, dan ASN.
Karena ini adalah yang dibahas para jenderal, tentu fokusnya ke TNI dan Polri.
Nah, netralitas TNI Polri menjadi sebuah keniscayaan dalam sebuah pilkada, Mas Budi.
Mereka adalah alat negara, alat kelengkapan negara, TNI bertugas menjaga keamanan.
Keamanan negara, sedangkan Polri bertugas untuk menjaga ketertiban masyarakat dan menegakkan hukum.
Nah, oleh sebab itu mereka diwajibkan untuk menjaga netralitasnya.
Dalam Undang-Undang TNI dan Undang-Undang Polri itu clear disebutkan.
Anggota TNI dan Polri itu tidak boleh terlibat dalam politik praktis.
Nah, di dalam Undang-Undang TNI misalnya, Undang-Undang 34 tahun 2004 itu.
Pasal 2 huruf D soal jati diri TNI itu jelas sekali disebutkan.
Tentara profesional itu adalah tentara yang tidak boleh ikut dalam politik praktis.
Di dalam Undang-Undang Polri juga bahasanya eksplisit.
Di Undang-Undang 2 2002 itu tentang kepolisian disebutkan dalam pasal 28 itu.
Anggota Polri diharapkan dan diwajibkan untuk netral dalam kegiatan politik.
Dan juga tidak boleh terlibat dalam politik praktis.
Dalam konteks sekarang, kalau ada anggota TNI Polri kemudian ingin maju menjadi calon kepala daerah.
Ingin maju ya silakan saja. Tapi kan kemudian ada larangan.
Kalau masih berstatus TNI dan Polri aktif, tidak boleh dong.
Ikut terlibat dalam politik praktis.
Politik praktis itu maksudnya kalau kata Pak Anton kan saya itu nggak kampanye.
Kalau melihat ada orang yang mengusung mengusung atau ingin mendukung saya.
Ya nggak apa-apa dong, itu kan hak demokrasi mereka.
Ini gimana Sudah pakai baju merah tadi.
Kalau soal itu kan jadinya debat semantik, Mas Budi.
Tapi kalau politik praktis itu kan bisa dimaknai ketika seorang anggota TNI atau Polri.
Kemudian sudah membangun komunikasi politik dengan partai.
Kemudian sudah menyatakan keinginan untuk maju menjadi calon kepala daerah.
Itu sederhana sekali.
Menurut saya itu politik praktis.
Itu sudah bagian dari politik praktis gitu ya.
Membangun komunikasi politik saja itu merupakan politik.
Membangun komunikasi politik dengan partai, bertemu dengan masyarakat.
Terdapat alat peraga yang kemudian menjelaskan bahwa yang bersangkutan adalah bakal calon gubernur.
Dan kemudian sudah bahkan sudah eksplisit kan.
Menyatakan berkeinginan untuk menjadi bakal calon gubernur.
Itu tentunya harus mundur.
Karena itu bertentangan dengan.
Tidak boleh di dalam undang-undang TNI dan undang-undang Polri itu tidak boleh. Secara
Diatur juga nggak itu?
Kemudian dalam peraturan perundang undangan misalnya.
Tentu secara etik di dalam internal peraturan Polri dan TNI saya yakin ada.
Sedangkan itu disebut eksplisit di undang-undang.
Oke, saya akan kembali ke Pak Anton.
Pak Anton katanya sudah menjalin, kalau sudah menjalin komunikasi politik.
Misalnya dengan partai-partai atau dengan masyarakat yang mencoba untuk mendukung.
Apalagi ada atribut-atribut itu sudah bagian dari politik praktis gitu Pak Anton.
Pendapat Anda seperti apa, Pak?
Ya, kalau masalah itu kan persepsi.
Ini bagaimana aturan undang-undang mengaturnya.
Apakah setiap komunikasi itu dikatakan komunikasi politik?
Nanti misalkan ada calon dari TNI, Polri, pegawai negeri gitu kan.
Ketika dicalonkan oleh atau sesuatu partai gitu kan, apakah harus diam saja? Kan tidak.
Nah, sementara mereka-mereka pun juga mohon maaf banyak sekali yang mungkin.
Ada yang lain-lain, sudah pasang-pasang malah baliho dari 2 tahun yang lalu gitu.
Saya kan belum ditunjuk sebagai kandidat.
Tidak ada juga satu atribut partai pun juga yang dipakai.
Itu adalah simpatisan masyarakat.
Jadi di dalam hal ini ya silakan saja berpersepsi demikian.
Jadi Anda merasa tidak melanggar etika ataupun peraturan yang ada gitu Pak Anton ya?
Bagi saya itu tidak merupakan satu pelanggaran.
Karena saya tidak ada satupun juga misalkan lambang apa yang saya pakai, kan tidak.
Saya kadang-kadang baju putih, saya kadang-kadang baju merah, karena saya suka saja warna merah.
Saya kadang-kadang baju batik, saya kadang-kadang juga baju hijau, baju kuning, gitu kan.
Pas disorot oleh media mungkin.
Baju merah ya kelihatannya merah.
Jadi dan juga aturan mohon jelaskan.
Begitu kita dipinang misalkan, harus mengundurkan diri, ya mengundurkan diri.
Sekarang saya kandidat diumumkan saja belum.
Jadi saya sebagai apa dong?
Diumumkan saja belum.
Terus semua simpatisan masyarakat, saya hanya menghargai masyarakat saja yang spontanitas, simpatik.
Terhadap saya, walaupun saya belum dapat apa-apa, saya belum dapat tiket loh.
Belum dapat boarding pass ya Pak ya, hampir dapat kalau kata Pak Anton tadi ya.
Hanya hampir saja. Tiketnya belum, ininya belum. Hanya booking fee saja. Jadi.
Booking fee saja belum tentu, belum tentu.
Dan saya semua serahkan. Yang penting ada masyarakat yang simpati kepada saya, ya saya datangi.
Jangan sampai masyarakat itu sendiri kecewa.
jadi komunikasi politik ini bukan berupa ini hanya bentuk penghargaan ya
Hanya bentuk penghargaan kepada masyarakat yang ingin mendukung Bapak, tapi tidak sama sekali melanggar peraturan.
Ataupun etika yang selama ini ada di kepolisian dan juga peraturan perundang undangan.
Sebelum ke Mbak Wiwi, kalau tadi Anda menyoroti bahwa memang harus clear ini karena komunikasi politik saja.
Merupakan bentuk politik praksis. Bahayanya apa jika memang ini terus ada dan kemudian dibiarkan?
Atau mungkin terus terjadi gitu, Fadil? Dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali ke segmen berikutnya
tentang unsur publik tersebut apakah taher

Tadi Fadil sangat concern bagaimana aktivitas politik.
Institusi TNI dan Polri. Sebelum saya akan tanya bahayanya apa dari kekhawatiran.
Dengan banyak perwira-perwira yang ada di kepolisian yang ingin maju di pilkada serentak tahun depan.
Silakan semua anggota Polri yang ingin berkompetisi dalam politik praktis, silakan.
Nah, nanti memang ada aturannya.
Aturannya itu mengundurkan diri pada waktunya.
Nah, kapan pada waktunya?
Waktunya itu adalah ketika pasangan calon sudah ditetapkan.
Oleh KPU atau KPUD.
Jadi kalau yaitu awal Februari, 8 Februari kalau saya tidak salah.
Itu kalau sudah penetapan pasangan calon wajib mundur.
Karena kalau sudah ditetapkan berarti akan berkompetisi.
Dan ketika kompetisi sudah harus menjadi anggota masyarakat sipil biasa.
Nah, kalau seandainya sebelum penetapan pasangan calon.
Untuk mengundurkan diri.
Itu nggak fair juga.
Tuh katanya nggak fair kalau dipaksa mengundurkan diri sebelum pencalonan.
Apa tanggapan Anda sebelum saya tanya tentang bahayanya, tanggapan Anda terkait dengan pernyataan?
Yang disampaikan Pak Kapolri tentu harus dilihat lagi.
Menurut saya kalau mengatakan hak politik antara anggota TNI Polri dengan warga sipil itu sama, menurut saya tidak pas, Mas Budi.
Karena kan kita tahu politik hukum negara kita itu memberikan pembatasan bahwa TNI Polri tidak punya hak pilih.
Jangankan hak untuk dipilih.
Hak memilih saja kan ditunda hak pilihnya.
Sampai kemudian tidak lagi menjadi anggota TNI Polri.
Nah, kita kan jelas bahwa politik TNI Polri itu kan politik negara.
Berdasarkan supremasi sipil dari kemudian pemimpin pejabat yang dipilih melalui sebuah proses pemilihan umum.
Nah, kekhawatirannya adalah pertama, kalau anggota TNI dan Polri aktif kemudian sudah melakukan aktivitas politik praktis.
Melakukan pendekatan kepada partai.
membangun komunikasi dan perusahaan
Membangun komunikasi dengan masyarakat.
Membangun kelompok-kelompok pendukung.
Polri itu kan punya kewajiban untuk menjaga ketertiban, keamanan masyarakat selama masa tahapan pilkada itu berjalan.
Nah, kalau kemudian dia akan menjadi salah satu aktor yang akan maju di dalam proses pemilihan kepala daerah, tentu ada conflict of interest.
Di satu sisi harus mengamankan daerah yang akan menyelenggarakan pilkada, harus aman, tertib, dan lancar.
Yang notabene di daerah itu akan ada pesaing politiknya.
kalau dia akan maju menjadi calon kepala daerah itu akan menjadi kesalahan

nah yang kedua
Jika sudah bertarung kan sudah lepaskan baju. Sebelum sampai ke sana.
Sebelum sampai ke sana, anggota TNI Polri itu sebelum jangan hanya melihat undang-undang pilkada saja.
Kalau undang-undang pilkada iya, mundur itu baru wajib ketika sudah ditetapkan menjadi calon.
Tapi ada undang-undang yang lebih jauh melekat kepada masing-masing anggota TNI Polri.
Undang-Undang TNI Undang-Undang 34 2004, kepada kepolisian itu Undang-Undang Nomor 2 tahun 2002.
Jelas sekali disebutkan anggota kepolisian itu.
Tidak boleh terlibat dalam aktivitas politik praktis.
Ya, segala hal yang berhubungan dengan sebuah kontestasi pemilihan.
Mulai dari pra pencalonan, proses pencalonan, kampanye, sampai nanti pemungutan suara.
Nah, satu lagi kalau memang dilihat konstruksi norma di dalam masing masing undang undang itu.
Ada satu prinsip ya kalau membaca ketentuan peraturan perundang-undangan itu.
Haruslah dilaksanakan dengan itikat baik.
Jadi.
Kemudian tidak boleh kita tarik penafsiran sebuah klausul norma hukum itu menjadi yang umum lagi.
Politik praktis itu kan saya belum jadi calon dan lain sebagainya, menurut saya benar.
Sebelum jadi calon itu kan rangkaian dari proses aktivitas politik praktis itu.
itu juga politik praktis menurut anda
Makanya yang penting untuk dijaga itu menurut saya adalah kelembagaan TNI dan Polri-nya.
Saya tidak keberatan kemudian kalau ada anggota TNI Polri aktif ingin maju, silakan saja.
Tapi mundur dari anggota TNI Polri-nya agar kemudian kepastian netralitasnya terjaga.
Kelembagaan TNI Polri sebagai garda terdepan bangsa untuk menjaga pertahanan negara.
Untuk menjaga ketertiban masyarakat, spesifik menjaga keamanan ketertiban dalam pilkada.
Itu bisa berjalan dengan baik.
Dan jangan lupa Mas Budi, TNI Polri itu kan mereka garis komando komunikasinya.
Dan juga memiliki senjata.
Nah, kalau kemudian ada potensi ketidaknetralan, ada potensi konflik.

Sakwasangka itu kan harus dihindari sebagai sebuah penyelenggaraan pemilihan umum yang demokratis.
Selama ini fakta-fakta yang ada jika memang ada perwira TNI dan Polri ikut dalam kontestasi politik.
Apakah pernah ada pengalaman pengalaman yang kurang menyenangkan misalnya terkait dengan netralitas misalnya dari pengamatan Anda?
Tentu menjadi sebuah hal yang perlu kita lihat apakah itu sudah pernah terjadi atau tidak.
Tapi itu tentu potensial sangat terjadi kalau kemudian anggota TNI Polri aktif itu masih menjabat.
Tapi kemudian sudah melakukan aktivitas.
Aktivitas politik praktis dengan membangun komunikasi dengan partai.
Bahkan ada beberapa calon itu sudah mendapatkan rekomendasi partai.
Nah, sebaiknya memang kalau ingin mencalonkan di dalam undang undang TNI Polri itu baiknya menghindari diri untuk tidak terlibat politik praktis dengan mengundurkan diri.
Apakah rawan memang Mbak Wiwi Anda melihat bahwa institusi TNI dan Polri ini digunakan juga untuk menjadi instrumen politik pemenangan para perwira yang juga ikut maju dalam berkompetisi?
Ini pertanyaan yang krusial menurut saya.
Dan serius sekali karena dalam demokrasi tadi dikatakan memang beda.
Dalam demokrasi itu ada kompetisi, kontestasi, ada katakan gitu ya, komunikasi yang dua arah, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, egalitarianisme di situ dan sebagainya.
Dan ini kalau tidak dikelola secara hati hati ya menurut saya nanti konflik interest yang luar biasa.
Jangankan ada TNI, Polri turun, tidak turun saja.
Tidak turun saja.
Tidak turun saja yang namanya berita-berita bahwa institusi mana berpihak ke siapa dan sebagainya, kepada calon gitu ya, dan sebagainya.
Dari penelitian Anda ada tuh Mbak? Coba dibocorin Mbak.
Misalnya seperti apa? Supaya
Bahkan tidak di level pilkada lagi, di level nasional pemilu gitu ya.
Bahwa institusi ini berpihak ke mana-kemana. Di Pilkada DKI ini udah sangat welo-welo. Itu clear ya.
itu clear ya
Kita harus lugas mengatakan itu.
Oleh karena itu ini kita taruhan dengan demokrasi.
Kita mau berdemokrasi secara berkualitas atau demokrasi hanya masquerading, hanya topeng.
Kita bertopeng saja.
Tapi intinya adalah rebutan kekuasaan sebenarnya. Gitu.
Dan kita minta pertanggungjawaban kepada partai politik untuk mengusung calon-calon yang tidak menimbulkan permasalahan.
Yang membuat kita setback dalam berdemokrasi.
Oke, Mbak Wiwi, Fadil, kita akan break dulu.
Setelah jeda saya akan meminta Pak Anton untuk menjawab kekhawatiran dua peneliti politik yang ada di studio ini.
Kami akan segera kembali.
Ya, tadi Fadli dan juga Mbak Wiwi sudah mengungkapkan kekhawatirannya terkait dengan terutama tentang konflik of interest dan netralitas.
Bagaimana Anda menjawab kekhawatiran kekhawatiran itu, Pak Anton?
Baik, terima kasih. Saya menghargai pendapat Ibu Siti dan Mas Fadli juga.
Khawatir boleh saja, tetapi jangan sampai terlalu was-was, apalagi suudon.
Mari kita lihat.

Banyak juga dari TNI maupun Polri yang ikut dalam pilkada-pilkada sebelumnya.
Di Jawa Tengah seperti kemarin ada Pak Bibit, itu dari TNI.
Di Jawa Barat juga ada Pak Agung Gumelar dengan mantan Pangdam malah.
Tapi kenyataannya Pak Aher yang menang.
Dan jangan dilihat institusi Polri maupun TNI seperti masa lalu.
Sekarang mereka sudah lebih profesional.
Kalau kita tidak netral, kita pun juga akan kena kode etik secara internal.
Dan juga jangan lupa bahwa saya juga sebagai anggota Polri masih warga negara Indonesia.
Undang-Undang Dasar 45 masih menjamin setiap warga negara berhak dipilih dan memilih.
Tidak ada di sana kecuali TNI Polri.
Memang ada area abu-abu. Kapan kami harus mengundurkan diri?
Kalau memang itu yang diinginkan oleh masyarakat, tinggal regulasinya saja dirubah.
Nah ini jangan sampai, karena kalau kita lihat pun juga mohon maaf saya bukan menyudutkan misalkan politik praktis.
Para incumbent sebelumnya belum dapat apa-apa, sudah banyak poster di mana-mana.
Sudah banyak mengumpulkan massa.
Nah, ini bagaimana? Apakah ini bukan politik praktis?
Jadi jangan kami saja yang disoroti, tapi semuanya.
Harus adil gitu ya Pak ya, semua juga berpotensi.
Ini boleh, yang ini tidak boleh.
Kan begitu, karena kami pun juga ya, walaupun TNI Polri punya hak politik.
Tapi harus diatur dalam koridor-koridor tertentu.
Nah sekarang tinggal disempurnakan saja bagaimana kami harus bermain.
Seandainya begitu kami dipanggil harus mengundurkan diri, saat ini pun juga saya harus mengundurkan diri.
Saya mau mengundurkan diri.
Pak Anton tadi mengatakan kalau yang lain aja boleh misalnya.
Yang lain itu siapa dan seperti apa tuh Pak ininya aktivitasnya yang kemudian Pak Anton soroti?
Lihat saja apakah baliho-baliho ini bukan politik praktis.
Belum, mereka kan belum, bahkan sudah diumumkan oleh partainya.
Kenapa mereka tidak disemprit misalkan? Kenapa
Cuman apalagi saya belum jadi apa-apa.
Kalau saya tidak, misalkan tidak terpilih, ya sudah.
Saya hanya simpatisan masyarakat, saya ingin bersilaturahim saja.
Karena ini saya hanya diundang sifatnya.
Tidak ada satupun juga instruktif.
Apalagi sekarang saya tidak punya jabatan apa-apa.
Di Lemdiklat. Tidak punya garis komando.
Ini sebagai saya pribadi, apa yang bisa diperbuat oleh saya?
Saya hanya menghadiri undangan-undangan yang dilakukan masyarakat.
Ini khusus untuk saya. Mungkin yang lain pun juga demikian. Baik.
Jadi tolong aturannya, regulasinya diperketat atau disesuaikan.
Jadi regulasinya yang kemudian belum ada sehingga memungkinkan Pak Anton ya harus tetap kemudian melayani permintaan masyarakat untuk bertemu tadi, berkomunikasi ya Pak Anton ya.
Ya betul, karena kalau saya belum diumumkan tadi seperti dari statement Bapak Kapolri tidak fair dong.
Belum apa-apa harus mengundurkan diri.
Siapa yang mau menjamin saya misalkan yang pensiunnya masih lama?
Jadi ini pun juga tolong aturannya diperjelas. Gitu.
Jangan sampai kami pun juga yang punya hak politik dirugikan.
Baik Pak Anton. Fadli?
Ya, pertama menurut saya ini bukan soal Pak Anton.
Tapi ini soal anggota TNI Polri yang kemudian masih aktif hendak maju menjadi bakal calon kepala daerah.
Nah, rujukannya jelas sekali Undang-Undang TNI dan Polri.
Kalau bicara hak politik warga negara, memang konstitusi menjamin itu.
Setiap orang berhak untuk duduk di pemerintahan, punya hak politik yang sama dan lain sebagainya.
Tapi kan politik hukum negara kita, khusus untuk TNI Polri itu kan memang nggak punya hak politik, Mas Budi.
Kenapa itu dilakukan? Agar kemudian memastikan TNI dan Polri beserta jajarannya termasuk sampai anggotanya.
Itu betul-betul bisa melaksanakan tugasnya sebagai garda terdepan negara untuk pertahanan, menjaga keamanan dan ketertiban masyarakat.
Itu saja. Dan itu mandat reformasi dulu.
Makanya kemudian jangan kemudian seolah olah ada keberatan soal ini seolah olah menghambat hak politik warga negara, bukan.
Tapi ini bagaimana kemudian menjaga TNI Polri tetap pada koridornya sesuai dengan undang-undang TNI dan Polri itu sendiri.
Baik, Mbak Wiwi, mohon maaf, sebenarnya saya ingin tanya ke Mbak Wiwi, tapi waktu kita sangat terbatas.
Tapi kita ini akan menjadi topik yang kemudian pasti akan terus kita bahas, apalagi nanti jika memang konstelasinya, dinamikanya juga berubah secara drastis.
Satu kata aja, yang penting adalah profesional.
Profesional ya. Jadi harus tetap di koridornya meskipun peraturan tadi banyak celahnya kalau kata Pak Fadli tadi.
Terima kasih sekali lagi Fadli, terima kasih Mbak Wiwi, terima kasih Pak Anton atas perbincangannya malam hari ini. Baik, terima kasih.
Rangkuman Fokus Prime News malam hari ini akan segera hadir, tetaplah bersama kami.